Rizky. Aneh. Mel. Melia Arkandini, please come here.
Karena sudah terpilih sebagai wakil ketua pesta seni kampus kita.
Menggantikan my future daughter Putri.
Oh my God, seriusan, Pak?
Saya janji saya bakal jadi wakil ketua yang lebih baik daripada Putri.
Kapan diumuminnya ya?
Dan Putri udah tau belum kalau misalnya yang jadi wakil ketuanya tuh saya, bukan dia.
Dari tadi saya cariin Putri tapi nggak ketemu.
Kalau gitu saya suruh follow saya nyari dia, oke?
Hey guys, sekarang gue lagi sama salah satu dosen terkece di kampus Bunga Bangsa.
Nih, dia lagi nyari-nyariin Putri karena kita mau announce pengumuman yang wow banget.
Iya nggak, Pak?
Ya, betul sekali.
Buat kalian yang bisa cari Putri paling pertama dan akurat banget.
Langsung aja di DM.
Tuh kan, Pak.
Langsung banyak banget tuh, lihat tuh.
Katanya Putri lagi depan kelas kosong di koridor selatan, Pak.
Langsung ke sana aja yuk.
Aduh, gak usah digituin.
Gue gak mau.
Ke kelas bareng lo.
Males tau gak?
Udah deh ya, usus goreng.
Bisa gak sih gak lambat?
Cepetan masuk ke kelas.
Kalau lo gak mau masuk kelas, pasti lo mau masuk ke tempat lain kan?
Ayo masuk ke kelas.
Lo mau kita berdua dilihat lagi sama Mel?
Jadi lo gak mau pacar lo itu ngeliat kita berduaan?
Berapa kali sih gue harus bilang?
Gue gak punya pacar.
Kalau sampai cewek lo itu si Mel ngeliat kita lagi berdua kayak gini.
Apaan sih, biasa-biasa aja kok.
Lagian dia bukan cewek gue lo.
Buruan masuk kelas gak?
Tetep gak mau?
Putri kok deket sama pangeran?
Tapi dia juga deket sama Rizky.
Gitu aja susah banget sih.
Ngapain juga sih kita harus di sini?
Gini ya, usus goreng.
Asal lo tahu, kita di sini karena ruangan ini kosong.
Gak dipakai buat kelas.
Sekarang cepet, usus goreng.
Kasih tahu ke gue, lo ada ide cemerlang apa buat pesta seni kita?
Ngeselin banget sih nih orang.
Udah bikin gue bete.
Sekarang gue disuruh mikir dadakan lagi.
Kayak ada suara-suara.
Atau jangan-jangan ruangan ini ada hantunya.
Ini bukan suara hantu.
Sepertinya suara itu berasal dari.
Gue udah gak denger suara apa-apa juga.
Gue gak denger.
Itu barusan perut lo bunyi bersuara.
Udah deh, gak usah mikirin gue.
Fokus aja buat pesta seni.
Lo tahu ada pepatah yang bilang, perut itu adalah otak kedua.
Udah deh, lo dengerin kata gue.
Dia tuh kenapa sih?
Hah, dia pikir gue gak bisa melarikan diri dari sini.
Pakai ngatur-ngatur hidup gue.
Suruh nunggu lagi di sini.
Kok dikunci?
Wah, parah banget sih.
Mama tadi abis meeting di cafe di dekat sini.
Udahlah, Mama gak usah bohong sama aku.
Mama ke sini mau ngapain?
Mama mau ketemu sama Putri.
Ngapain mama mau ketemu sama Putri?
Mama mau.
Ngobrol aja sama Putri.
Mau coba deket sama dia.
Akrab sama dia.
Siapa tahu aja kalau mama deket sama Putri.
Mama bisa deket lagi sama kamu.
Kenapa Mama bisa berpikiran seperti itu?
Ya, karena Mama lihat kamu sangat mencintai Putri.
Aku emang cinta sama Putri, Ma.
Tapi kayaknya Putri gak cinta sama aku.
Gue terlanjur keceplosan lagi. Apa sekalian gue curhat aja ya?
Ke mama soal Putri. Rizky, kamu terus.
Kan pengen tahu. Mama juga.
Hubungan aku sama Putri rumit, Ma.
Kita gak sedekat seperti apa yang mama pikir.
Apalagi aku tahu.
Kalau Putri cintanya sama orang lain.
Orang yang dicintai Putri itu.
Teman sekampus kamu.
Kamu gak perlu jawab pertanyaan Mama.
Kalau kamu ngerasa gak nyaman.
Mama ngerti kok perasaan kamu.
Sekarang kita balik lagi ke masalah tadi.
Mama datang ke sini.
Mama mau ketemu Putri.
Mama mau ngajak ngobrol dia, ngajak pergi.
Siapa tahu aja.
Dekat sama dia.
Perasaannya dia bisa berubah ke kamu.
Bisa dekat lagi sama kamu.
jadi tapi kira kira juga
Sampai jumpa.